Nah, seperti yang bisa dilihat, sekarang ini saya sedang berusaha untuk membuat istana pasir di sebuah pantai di Parung, Bogor, Jawa Barat.
Pasti bertanya-tanya, Bogor kan letaknya di ketinggian, kok bisa ada pantai ya?
Yang benar ini bukanlah pantai alami, melainkan pantai buatan.
Dan airnya itu pun juga bukan air asin, melainkan air tawar karena dulunya tempat ini adalah kolam ikan lele. Sekarang.
Bukan saya saja, di sini anak-anak tampak senang bermain pasir di tepian selebar 5 meter yang melingkari kolam.
Keseruan ini sudah dimulai sejak pagi ketika wahana wisata dibuka.
Dari pantauan tim liputan CNN Indonesia, pengunjungnya berasal dari semua kalangan masyarakat mulai anak-anak, remaja, hingga dewasa.
Sebagian wisatawan ini merupakan warga sekitar yang sudah lebih dari sekali datang ke sini.
Mereka nyaman dengan ragam wahana yang
Ada serta biaya yang terjangkau.
Karena ini akses wilayahnya dekat dengan pemukiman rumah saya, ya kan, daerah Gunung Sindur.
Jadi nggak butuh waktu yang lama dengan jarak tempuh lalu lintas yang ada.
Itu aja kenapa saya milih tempat ini.
Yang pertama itu, yang kedua dari harga tiket pun terjangkau.
Karena di sini tempatnya sejuk, indah, nyaman.
Maksudnya tempat rekreasinya banyak juga buat bocah.
Harganya sih murah, nggak terlalu mahal.
Kepala Manajemen Wisata Ahmad Solehudin mengatakan,
Dulunya wahana wisata air ini merupakan kolam lele.
Tepian yang dulunya rumput dia ganti total dengan pasir pantai.
Perubahan ini ia inisiasi untuk menghibur sang pemilik lahan yang menyukai keindahan alam.
Agar tidak bosan.
Namun siapa sangka pantai buatan yang mulanya
Hanya untuk properti pribadi tersebut.
Rupanya diminati masyarakat sekitar hingga akhirnya dibuka untuk umum dengan ragam wahana lainnya.
Ya itu tadi keinginan masyarakat sini, akhirnya kita buka.
Nah, untuk menunjang operasional ya udah kita buka dengan harga 2.500.
Nah, ternyata pas pembukaan pertama itu membludak.
Di luar dugaan kita itu sampai tembus angka 12.000 pengunjung per hari.
Pantai buatan ini kerap disebut Pantai Cogreg karena terletak di kawasan Desa Cogreg, Kecamatan Parung.
Di sini wisatawan bisa melakukan aktivitas memancing, bebek-bebekan, piknik, dan bersantai.
Bahkan beraktivitas di wahana lainnya, yaitu waterpark hingga taman burung.
Tempat wisata ini dibuka setiap hari mulai pukul 8 pagi hingga 16 sore.
Untuk memasuki Wanagria Waterpark ini, pengunjung hanya perlu mengeluarkan Rp7.500 saja.
Meski demikian, dikenakan biaya lagi jika hendak bermain wahana lainnya.
Pengunjung yang datang tidak menggunakan masker akan diberikan masker secara gratis ketika membeli tiket.
Nah, pada hari kerja atau weekdays, jumlah pengunjung yang mendatangi tempat wisata atau pantai buatan ini ialah sekitar 200 orang.
Tetapi pada weekend atau akhir pekan meningkat jumlahnya menjadi sekitar 1.000 orang.
Nah, meski dikatakan selalu ada himbauan untuk menerapkan protokol kesehatan,
Nyatanya masih banyak warga yang lalai untuk menggunakan masker dan juga menjaga jarak.
Putifan Fudi, Imam Muhairib, Bogor, Jawa Barat.